Bahkan di Jakarta sendiri mencapai angka 16.000 ya.
Pernah di push gak sih papa lu dari kecil gitu? Dari kelas 1, kelas 2 gitu.
Tentunya harus melalui kompetensi dan sertifikasi misalnya itu bagaimana.
Dalam Sudut Kota kali ini, saya akan mengajak Anda ke sebuah kampung di Kecamatan Lowokwaru, Kota Malang, Jawa Timur.
Sehingga penjualan mereka bisa lebih masif.
Bahwa apa yang kita laksanakan ini adalah untuk memaknai bagaimana besarnya armada.
Membuat pelanggan tak ragu merogoh kocek lebih dalam.
Gitu. Lo ada 10 juta balik 3 juta deh bro, ntar gitu kan gitu.
Jadi gue sekolah sambil basket.
Kami sumber daya.
Kebetulan kan waktu itu abis itu Lebaran.
Terdapat dua cara bagi tiga golongan orang dengan kriteria tertentu yang boleh tidak berpuasa di bulan Ramadan.
perubahan harga itu yang selisih antara harga jual dan harga beli tadi. Seperti itu, Mas Yuda.
Kebijakan pembayaran THR ini?
Bagaimana Anda melihat insight ataupun kinerja ekonomi Indonesia melihat dari data-data inflasi ini?
Menurut Hisham Sulaiman, pengelola EB Batik Cirebon, yang membedakan harga batik tulis dengan batik cetak atau cap adalah.
Ia justru menjadi penyemangat bagi rekan sesama penari.
Yang menginginkan minuman yang menghangatkan.
Itu mereka belajar membuat telur asin sendiri.
Ia selalu menyempatkan dihadir di kursi penonton untuk mendukung sang buah hati ketika bertanding.
Aspak. Iya, Aspak. Waktu itu aku masih SMP tuh.
Jadi oleh seluruh unsur yang tergabung dalam latihan penembakan torpedo.
Karena selain target pribadi juga, kalau menurut aku kayak setengah-setengah tuh nggak enak.
Ya, kalau tanya kepada saya, jawaban saya adalah itu tidak direkomendasikan.
Sehingga pemilu yang berkualitas dan pemilu yang menyelamatkan kekuatan persatuan kesatuan bangsa ini.
Dalam sebulan, produksinya mencapai
Membayar THR yang dimaksud.
Kami ini selama ini kan tidak berpengalaman justru melakukan pemenangan melalui infrastruktur.
Kalau mengikuti anjuran Nabi, Nabi biasanya sahur di waktu akhir atau sekitar 20-30 menit menjelang waktu subuh.
Di Ukraina itu dijamin keamanannya.
Belum tahu karena ada kabar juga dari IBL.
Iya, tahun lalu. Nggak, gue kirain di.
Jadi bukan sampah dari rumah tangga.
Ya, bisa dibilang begitu lah.
Tidak memberi perlindungan terhadap.
Terus pendapatannya itu berarti per bulan atau bagaimana, Pak?
Terus bagian tengah filmnya diambil pada tahun 2021 pertengahan.
Yang kemudian seolah meletakkan Gibran sebagai sasaran tembak.
Nggak pernah belajar tentang bagaimana pendidikan itu.
Jadi dijadikan satu di sini menjadi sentral ikan hias.
Baik rumah tangga maupun industri.
Banyaknya pilihan bakmi yang ada di Kota Bandung.
Masalahnya pinjaman online ilegal banyak yang warawiri.
Kalau kita dengar-dengar juga katanya Kak Helena masuk Trans TV mau jadi artis nih atau bagaimana?
Dengan nilai total Rp17.520.000.000.
Atau misalnya, oh saya punya seledri dok, seledri itu bagus untuk hipertensi, boleh nggak ya dok?
Enam Laut, Kelurahan Sungai Enam, Kecamatan Bintan Timur, Kabupaten Bintan.
Di sini gulai dijual mulai dari Rp18 hingga Rp23.000.
Untungnya berkurang karena porsi nggak dikurangin.
Di kompleks sosial di RT.
Terus siapa lagi lah beberapa gitu kan ya.
Karena mereka sekarang sedikit berseberangan gitu.
Misalnya urusan upah murah, PHK, hingga akses pendidikan yang sulit.
Gue mungkin akan memilih pekerjaan gue gitu.
Lu pegang bola di position terakhir nih.
Dan juga nantinya mungkin sholat Idul Fitri ya besok hari.
Berarti lu kayak mengidolakan sosok nyokap lu sendiri kayaknya.
Dan bagaimana skema pendanaan renovasi, apakah menggunakan dana APBD atau pendanaan dari investor swasta?
Cobalah kamu tersenyum kepada saudaramu.
Jenis plastik utama yang terdeteksi menurut Dr. Kokovo.
Di Universitas Ciputra di Surabaya kan.
Tapi kalau di Haji Eti ini kambingnya sih yang paling juara.
Mereka para penumpang ini dimintai jasa untuk perahu ini 20.000 per orang.
Serta kecantikan wanita Bali dipajang dan menjadi koleksi di Museum Le Mayeur.
Kalau tahun ini jadi dia dibikin lebih tenggelam seperti kapal selam.
Kita dipanggil gitu kan, panggil ke kelurahan.
Ukuran-ukuran terbatas gitu.
Nah, si orang tua ini khawatir anak-anak mereka bisa nggak membedakan mana yang benar gitu.
Disusul dengan media sosial sebesar
Berikutnya kalau Branson udah, Jeff Bezos juga udah, Elon Musk, halo.
Toko-toko ini menjual berbagai aneka jenis kue kering ataupun camilan dalam satuan kilogram.
Apakah kemudian oke mungkin nggak ada konsultannya.
Nah, tapi membuat mereka untuk bermain bersama.
Apakah ada perubahan selama 2 tahun ini, 3 tahun ini?